Dan tahun ini adalah giliran tahun shio babi tanah.
Menurut Ketua Yayasan Vihara Dharma Bakti Gunawan Djajaputra,
Dia memprediksikan akan ada sekitar 10.000 umat yang akan berdatangan untuk bersembayang tahun ini.
Ia juga memprediksikan bahwa umat-umat akan datang berbondong-bondong mulai dari siang hari ini hingga pagi hari besok.
Gunawan juga menambahkan bahwa dari tahun ke tahun jumlah umat yang hadir tidak jauh berbeda.
Yaitu sekitar 10.000 umat dalam jangka waktu tersebut.
Maka dari itu sistem rotasi di Vihara Dharma Bakti harus efisien dan kondusif.
Agar para umat bisa lebih leluasa dan tidak berhempitan saat bersembayang.
Selain dari itu, untuk persiapan Imlek tidak ada perbedaan dari tahun ke tahun.
Yakni para pengelola membersihkan dan menggantikan baju patung dewa-dewa yang ada di tempat.
Sejumlah persiapan lain juga telah dilakukan oleh para pengurus Vihara Dharma Bakti.
Di antaranya adalah menjaga kebersihan vihara dan ornamen.
Pemasangan lampion, pengecatan dinding vihara, serta pencucian patung-patung yang ada di sini.
Pihak vihara selain dari itu juga telah berkoordinasi dengan kepolisian dan TNI.
Untuk mengatur wilayah lalu lintas dan juga keamanan saat perayaan Imlek 2000.
Karena tidak hanya umat dari Jabodetabek saja yang berdatangan.
Namun juga dari luar daerah, bahkan juga luar negeri.
Saat ini suasana di Vihara Dharma Bakti masih lumayan sepi.
Karena seperti yang tadi saya katakan, Gunawan memprediksi bahwa umat-umat baru akan berdatangan.
Mulai dari
Siang hari ini dan intensitas jumlah pengunjung akan semakin meningkat hingga besok pagi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.